Anggota polisi Kota Pasuruan punya cara unik membangunkan warganya untuk makan sahur.
Dengan melakukan patroli keliling kota, mereka memukul drum band serta bernyanyi di atas mobil patroli.
Cara ini diharapkan dapat menarik simpati warga agar lebih semangat beribadah.
Sejumlah anggota polisi Pasuruan sudah tidak sabar lagi berpatroli keliling pada Minggu dini hari.
Namun mereka ini bukannya akan razia di tempat-tempat kriminal atau di kawasan-kawasan rawan.
Tetapi akan bermusik patrol untuk membangunkan warga makan sahur keliling kota.
Dengan menggunakan dua kendaraan polisi, mereka dengan rancak memukul alat musik berirama dangdut dan pop.
Bahkan tanpa rasa canggung, beberapa anggota polisi lainnya ikut berjoget mengikuti alunan musik drum band.
Meskipun iramanya banyak yang ya sedikit keliru, tetapi aksi musik patrol keliling oleh anggota polisi ini.
Menghibur warga sekitar.
Tujuan patrol keliling selain membangunkan warga untuk makan sahur.
Juga untuk mengantisipasi tindakan kriminal di tempat-tempat rawan.
Di mana pada bulan Ramadan ini, tindakan kriminal mulai dari aksi pencurian hingga bekal.
Diidentifikasi semakin tinggi.
Terkait dengan bulan puasa ini, waktu yang dilakukan patroli sahur adalah untuk yang pertama membangunkan orang sahur.
Kemudian yang kedua terkait dengan Harkamtibmas, yaitu untuk melakukan sweeping.
Terhadap adanya balap liar yang biasanya dilakukan menjelang subuh.
Rencananya, patrol keliling akan terus dilakukan setiap hari hingga Lebaran mendatang.